Tidak sulit bagi saya untuk meloloskan diri dari cengkeraman mereka.
Tapi sengaja itu tidak saya lakukan.
Saya sengaja menyerahkan diri kepada Mayang Sari.
Agar dia memberikan penawar racun itu untuk Pitaloka.
Jadi sekarang maunya bagaimana?
Kembalikan saya kepada mereka, Ki.
Serahkan saya dan Pitaloka kepada Kapten Devis.
Ada kepentingan apa mereka membantu kita?
Dia membantuku, bukan membantu kamu.
Wap.
Karena yang berjubah itu adalah Ki Untoro.
Tapi biasanya mereka berdua dengan Elang Suganda.
Sahabat dari Tegal.
Tapi aku tidak melihatnya.
aku tidak melihatnya
Kalau begitu.
tidak ada peruntuk takiej
Ajar.
Jangan kejar, biarkan mereka.
Pitaloka masih bersama mereka, Guru.
Mereka tidak akan pergi jauh.
Mereka akan kembali.
Karena tawanan yang kita rebut.
Paling penting buat mereka.
Kita istirahat di sini saja.
Sepertinya mereka juga tidak mengejar.
Mana Lindu Aji?
Aku gagal merebut Lindu Aji.
Mereka terlebih dahulu menghadangku.
Saya melihat beberapa pendekar dari Gunung Slamet.
Dan lembah Kaliserayu.
Yang membantu Ki Untoro dan murid-muridnya.
Kalau begitu benar apa yang dikatakan Ki Jampana.
Masih banyak perguruan silat yang mendukung Mataram.
Kita harus melaporkan tentang hal ini pada Kapten Depos.
Supaya dia tidak keliru mencari orang-orang.
Percuma kita menemui Kapitan Depas.
Kalau kita tidak membawa Lindu Aji.
Yang sangat berharga untuk Belanda.
Aku rasa gadis itu cukup untuk Belanda.
Tidak perlu dikasihkan kepada Belanda.
Karena gadis ini untukku.
Gadis ini tidak dibutuhkan oleh Kapten Vos.
Orang seperti Lindu Ajilah.
Yang lebih dibutuhkan.

Kalau begitu kita harus merebut Lindu Aji.
Dari perguruan Elang Putih.
Mereka terlalu banyak.
Belum lagi para pendekar.
Yang bergabung dengan mereka.
Kalau kita tidak memperbuat.
Sulit menembus pertahanan mereka.
Itu hal yang mudah.
Kita serahkan saja pada Bakawulu.
Karena Bakawulung sudah menguasai.
Ilmu Gandaraga dari guru kita.
Tidak sulit bagi saya untuk meloloskan diri dari cengkeraman mereka.
Tapi sengaja itu tidak saya lakukan.
Saya sengaja menyerahkan diri kepada Mayang Sari.
Agar dia memberikan penawar racun itu untuk Pitaloka.
Jadi sekarang.

Al.
Kembalikan saya kepada mereka.

Serahkan saya dan Pitaloka kepada Kapten Devis.
Karena dengan cara itulah.
Saya akan tahu bagaimana kekuatan Belanda yang sudah berada di wilayah Tegal.
Baiklah kalau begitu.
Besok pagi saya akan antarkan Senopati kepada mereka.
Terima kasih.
Oh ya.
Sekarang aku sudah menundukkan kedua bocah ini.
Dan tinggal Kiai Subakir.
Tahu ya.
Sekarang aku sudah berhasil menundukkan kedua bocah ini.
Tinggal Kiai Subakir yang harus aku tundukkan.
Hei, kenapa kalian mengikuti semua perkataan aku?
Hei, kenapa kalian mengikuti semua perkataan aku?
Hei, kenapa kalian semua mengikuti perkataan aku?
Dian!

Apa?
Oh.
Ini adalah hutan keling dihuni oleh Kiwarok, sang pemakan manusia.
Bisa masuk tapi tidak bisa keluar.
Kalian masuk ke dalam gua itu.
Dan ambil kain bernama Ambang Kumambang.
Kalau kita bisa memiliki kain itu.
Kita bisa tidak terlihat.
Kalian mau ke mana?
Kenapa tidak bersama kalian?
Bestari belum pulang.
Aku kira Bestari sudah pulang.
Kalau dia sudah pulang.
Aku tidak mungkin menanyakannya, bukan?
Dia itu sudah mengandung.
Aku takut terjadi sesuatu sama dia.
Jikalau begitu aku akan mencari.
Aku
Jadi betul, Bestari sedang mengandung.
Jangan memulai pertengkaran dengan.

Romo, kita baru saja kehilangan Bunda.
Tapi kenapa Romo malah mencemaskan dia?
Jangan berkata seperti itu.
Romo.
Aku tidak rela kalau Romo memperhatikan wanita itu.
Daripada anak kamu sendiri. Gua bilang minggir atau
Romo akan menghajarmu. Romo tega menghajarku.
Ini baru peringatan.
Jangan pernah kurang ajar lagi kepada Romo.